Muhammad Barjah, karyawan sebuah hotel di Cianjur, Jawa Barat,
Saat ini dirumahkan karena pandemi COVID-19.
Masa sulit yang dialami pun membuat resepsionis hotel ini harus memutar otak.
Untuk memenuhi kebutuhan hidup.
Barjah kini berjualan makanan melalui media sosial.
Dalam sehari, ia dapat menjual 20 hingga 30 box lumpia goreng.
Seharga Rp15.000 per box.
Kalau saya untuk mengisi kekosongan sehari-hari.
Berjualan kroket, Pak, ya, dengan pihak online.
Jualan. Udah berapa lama ini dirumahkan?
Dirumahkan sekitar ada 3 minggu, Pak. Ya, untuk dirumahkan.
Berapa banyak yang di rumah sana seperti apa?
Untuk karyawan sendiri yang saya tahu itu sekitar 30 lebih, Pak.
Sementara itu, berdasarkan data dari Perhimpunan Hotel Restoran Indonesia Cianjur,
Karyawan hotel saat ini telah dirumahkan.

Kondisi ini disebabkan oleh terjadinya pandemi virus corona.
Yang berdampak menurunnya tingkat hunian dan kunjungan.
Pada saat masa kesulitan ini kami selalu bermitra dengan pemerintah.
Dalam hal ini dapat membantu karyawan-karyawan yang dirumahkan.
Yang bertahan adalah 15 hari.
Ada kurang lebih 2.000 karyawan yang dirumahkan.
Hotel anggota dan non-anggota yang sampai saat ini masih mengharap bantuan dari pemerintah.
PHRI berharap pandemi COVID-19 segera berakhir agar kondisi kembali normal, mengingat kini tingkat hunian hotel hanya sekitar 5%.
Gani Aris, Cianjur, Jawa Barat.